Saya akan buka newscast dengan perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia.
Hari ini pemerintah mengumumkan tambahan 32.615 pasien sembuh COVID-19.
Angka itu menjadi rekor tertinggi kesembuhan pasien COVID-19 sepanjang pandemi di tanah air.
Meski begitu, jumlah kasus terkonfirmasi positif masih terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan tambahan 36.197 kasus baru.
Jika diakumulasi, total kasus positif COVID-19 menjadi 2.527.203 orang.
Kemenkes lewat situs satgascovid19.go.id mengumumkan penambahan 1.007 pasien positif yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 66.444 jiwa.